Langkah Muldoko mempolisikan aktivis ICW terbukti dilakukan pada hari ini.
Kepala Staf Kepresidenan itu resmi melaporkan ICW ke polisi atas tudingan pencemaran nama baik.
Bagaimana kelanjutan seteru Muldoko versus ICW.
Mengapa Muldoko memilih jalur hukum untuk menjawab kritik dari publik?
Saya akan diskusikan pada malam hari ini.
Sudah bergabung bersama dengan kami ada Bang Erwin Atosmal Umar, kuasa hukum dari ICW.
Dan kami masih menunggu bergabungnya Bung Otto Hasibuan, kuasa hukum dari Pak Muldoko.
Jadi saya akan mulai langsung ke Bung Erwin terlebih dahulu.
Selamat malam, Bang Erwin.
Selamat malam, Mas Reynal.
Kita sudah lihat tadi, Bang Erwin, Pak Muldoko melaporkan ICW, dua peneliti ICW ke polisi.
Apakah langkah Muldoko ini sudah dikalkulasi sampai sejauh ini oleh teman-teman kuasa hukum dari ICW?
Seberapa siap menghadapi laporan ini?
Iya, kami pertama.
Menghormati langkah yang diambil Pak Muldoko meskipun agak menyayangkan.
Tindakan yang diambil oleh yang bersangkutan.
Yang kedua, dari pelaporan ini kami melihat Pak Muldoko gagal menempatkan diri sebagai pejabat publik atau dia personal.
Nah, kalau kita lihat narasinya kan dia bicara sebagai KSP, tapi juga kemudian secara personal juga melaporkan juga.
Nah, pada titik itu kemudian kami melihat.
Tidak ada kejelasan Muldoko sebagai pejabat publik maupun sebagai personal.
Padahal yang kami kritik adalah posisi Pak Muldoko secara sebagai pejabat publik.
Yang ketiga, kami sudah menjelaskan dan meminta apa namanya merespon.

dan itu jelas jelas kami jawab dengan sangat jelas
Dan itu jelas-jelas kami jawab dengan sangat.
Baik menjelaskan poin-poin yang diminta oleh Pak Muldoko.
Jadi tidak benar bahwa kami tidak merespon, tidak punya etika.

Terhadap apa yang diminta oleh Pak Muldoko.
Mungkin sementara itu dulu tiga poin dari saya, Mas Reinhardt.
Dari sisi Anda, respon somasi yang Anda lakukan atau dari ICW lakukan bentuknya bagaimana?
Yang pertama kami menjelaskan tentang duduk perkara riset ini.
Yang kedua.
Bahwa riset ini dengan perspektif konflik kepentingan dan kami tidak menyatakan apa langsung.
Bahkan kalau lihat riset secara dalam, riset ini kan makin menggunakan istilah potensi dan dugaan. Nah,
Itu kan tujuannya untuk memitigasi potensi korupsi.
Yang ketiga, kami juga mengklarifikasi dan meminta maaf terhadap beberapa slip of tongue kalau bisa dikatakan, atau apa namanya.
Yang lidah yang dilakukan oleh pimpinan ICW terkait ekspor beras.
Kami sudah meminta maaf terhadap hal itu dan sudah meminta apa namanya menjelaskan konteks dan riset ini apa tujuannya dan kodenya apa.
Dan apa yang
Kami pertahankan yang tidak.
Tapi dalam respon yang kami lihat bahwa Pak Muldoko mengeneralisir, meminta maaf riset, termasuk mencabut.
Nah, pada titik itu tentu kami agak berbeda pandangan.
Bahwa menurut pandangan kami ya riset ivermectin tetap kami jalankan.
Tapi ada pun hal-hal yang komunikatif, hal-hal yang misinterpretatif.
Kami tentu sebagai negara punya etikat baik untuk meminta maaf.
Oke, sudah tersambung.
Bang Otto Hasibuan, kuasa hukum Pak Muldoko lewat sambungan telepon.
Kabar baik, kabar baik.
Maaf tadi miss telepon ya.
Bang Otto Hasibuan, kita lanjutkan diskusinya.
Tadi dari Bang Erwin, kuasa hukum ICW sudah menjelaskan bahwa sudah ada sebetulnya respon yang baik dari kubu ICW terhadap somasi yang dilayangkan oleh Pak Muldoko.
Sekali lagi Bang Otto, apakah respon itu belum cukup?
Sampai kemudian merasa perlu untuk tetap membawa ini ke kepolisian?
Begini, respon yang disampaikan ICW itu justru sangat mengecewakan.
Bahkan kami melihat bahwa dari respon yang ada itu justru menunjukkan adanya mensrea daripada saudara Egy untuk melakukan tuduhan pencemaran nama baik pada Pak Muldoko.
Saya tahu memang di somasi ketiga.
Ada mereka menyatakan bahwa mereka menyebutkan soal ekspor beras itu misinformasi.
Tapi di tempat lain dia menyebutkan itu adalah slip of the tongue, ya kan? Nah.
Kemudian dia sebutkan misinformasi, dia tidak jelaskan.
Misinformasi itu maksudnya apa?
Apakah dia salah mendapat informasi?
Atau dia informasinya benar, tapi dia salah melemparkan.
Menyampaikannya di publik.
Nah, itu ya.
Nah, kemudian permintaan maaf mereka ini juga tidak utuh gitu.
Pertama, dia tidak mencabut pernyataannya.
Kemudian minta maafnya setengah-setengah.
Menyatakan mengenai berburu rente, tuduhan berburu rente terhadap peredaran ivermectin.
Mereka tetap mengakui tidak mau mencabut.
Padahal tuduhan itu disampaikan.
Kan dalam satu siaran pers dan juga dalam satu diskusi.
Jadi kalau itu disampaikan dalam satu kejadian yang bulat.
Maka itu tidak mungkin bisa dipecah-pecah.
Kalau dia mengatakan di satu pihak dia minta maaf, di satu pihak tidak minta maaf.
Itu berarti bisa saja.
Nanti Pak Muldoko bilang yang satu pihak saya izinkan maafnya.
Yang satu lain soal tidak saya izinkan maafnya.
Tetapi yang paling utama sebenarnya adalah.
Untuk yang penting itu adalah.
Menyatakan mencabut keterangan itu.
Dan itu tidak benar.
Itu poin utamanya sebenarnya.
Itu poin utamanya.
Perlu diingat, kita jangan berdebat mengenai.
Apakah ivermectin itu bagus atau tidak?
Karena isunya bukan bagus atau tidak ivermectin.
Isu kita adalah.
Apakah memang terbukti nggak Pak Muldoko ini berburu rente atau tidak?
Karena yang kami persoalkan bukan persoalan.
Apakah ivermectin baik atau tidak.
Yang kami persoalkan oleh Pak Muldoko itu adalah.
Apakah ICW atau Egy bisa membuktikan nggak tuduhannya?
Bahwa Pak Muldoko dituduh sebagai perburu rente.
Nah, sampai sekarang pihak EGCS dari ICW.
Tidak pernah mengajukan bukti bukti konkret.
Bahwa Pak Muldoko betul-betul melakukan perburuan rente.
Nah, karena
Dia tidak punya bukti.
Maka dengan tiga kali somasi yang sudah disampaikan.
Maka tidak ada pilihan bagi Pak Muldoko untuk melaksanakan hak konstitusional dia.
Pak Muldoko adalah orang yang taat hukum.
Kalau ada masalah dia tidak melakukan eigenrichting.
Tidak main hakim sendiri.
Tapi menempuh jalur hukum sebagai warga negara yang baik.
Nah, itu sebabnya pula tadi.
Pak Muldoko sendiri menghormati kepolisian, penegak hukum.
Makanya dia datang sendiri sebagai warga negara yang baik.
Membuat laporan ke sana.
Bang Otto, tadi kita sudah lihat juga apa.
Bagaimana proses pelaporan itu di kepolisian.
Tapi kalau kemudian yang soal ivermectin itu adalah bentuknya dalam sebuah riset.
Yang tadi disampaikan juga oleh Bang Erwin.
Apakah memang harus direspon dengan jalur hukum misalnya?
Kritik dengan apa dengan.
Fitnah itu jauh berbeda.
Yang dikatakan mereka itu kritik.
Bagi Pak Muldoko bukan kritik.
Itu adalah fitnah dan pencemaran nama baik.
Kita jangan bermain-main dengan kata-kata.
Jadi yang dipersoalkan adalah.
Bagaimana caranya ICW dengan riset yang dikatakan itu.
Mengatakan Pak Muldoko berburu rente.
Nah, selama ini mereka mengatakan.
Katakan kami tidak menuduh Pak Muldoko, hanya pejabatnya katanya.
Sekarang kalau bicara diduga.
Jangan kira kalau orang menduga seseorang.
Tapi melemparkan dugaannya itu melalui publik.
Itu bukan merupakan fitnah atau pencemaran nama baik.
Makanya selalu berkali-kali saya sampaikan.
Kalau dengan cara diduga umpamanya.
Apakah bisa diterima oleh ICW?
Seandainya saya mengatakan.
Bahwa ICW ini dibayar oleh orang lain.
Untuk menjatuhkan Pak Muldoko.
Ya, diduga ya, saya duga gitu ya.
Saya katakan saya menduga ICW itu dibayar orang lain.
Untuk menjatuhkan Pak Muldoko.
Umpamanya dengan bayaran.
Apa diterima di CB?
Pasti icw juga mau terima.
Nah, jadi jangan berlindung di balik dugaan.
Tapi dilontarkan di depan publik.
Kalau dugaan cukup dalam hati.
Kalau sudah dilontarkan dalam publik.
Itu sudah tuduhan gitu.
Bang Erwin, tanggapan dari Anda.
Berlindung di balik kata diduga misalnya.
Atau tadi yang disampaikan poin-poin.
Yang disampaikan oleh Bang Otto Hasibuan.
Kritik dan fitnah itu adalah dua hal yang berbeda.
Ya, ada 4 poin yang ingin saya sampaikan.
Untuk merespon Pak Otto.
Yang pertama saya ingin mengatakan.
Permintaan maaf setengah-setengah.
Karena itu sangat subjektif. Pikir.
Nah, kalau Pak Muldoko membayar, Muldoko dan kuasa hukumnya.
Membaca respon terhadap somasi kedua dan ketiga.
Dan itu saya pikir sudah cukup clear. Nyatakan.
Yang kedua, istilah berburu rente itu bukan kami loh.
Itu pernyataan dari Pak Oto sendiri.
Kalau Pak Oto membaca dengan baik.
Riset dilakukan ICW.
Itu jelas potensi dan dugaan konflik kepentingan.
Jadi jangan disingkat dong.
Berburu rente dengan potensi buru rente.
Itu kan dua hal berbeda.
Jadi kok makin ke sini kok.
Nah, kalau memakai kacamata Pak Oto.
Itu berburu rente.
Mungkin menjadi permasalahan hukum.
Tapi kalau baca riset ICW dengan sangat jelas.
Kami mengatakan istilah menggunakan potensi.
Itu beda maknanya.
Serangan saya ingin menjelaskan juga ke Pak Otto.
Keterangan mana yang perlu kami klarifikasi?
Memang kami sudah melihat ada somasi.
Dan kami jawab dengan cara baik.
Tapi respon kami malah akan diulang lagi.
Itu kami nggak mengerti apa yang.
Keterangan mana yang perlu dicabut?
Kalau soal ekspor beras, kami sudah jelas katakan.
Itu misinformasi dan atau disebut slip of tongue misalnya.
Atau hal hal minor ketika menyampaikan sesuatu depan publik.
Tapi ini misinformasi atau slip of tongue sebenarnya? Tentu saja analogi yang digunakan Pak Otto menggunakan istilah potensi ICW dibayar.
Pihak lain menyamakan dengan riset ini kan tidak kompatibel.
Tentu itu sebuah ranahnya akademik saya katakan.
Jika ranah akademik ini dikriminalisasi atau memaksakan penggunaan pidana terhadap hal hal ini.
Ini tentu saja akan merusak fondasi akademik dan ciri-ciri intelektualitas kita berbangsa dan bernegara.
Bagaimana mungkin kalau misalnya kalau Pak Otto baca berapa riset misalnya Jeffrey Winter misalnya, oligarki.
Itu menjadi banyak orang, itu kan sebuah perspektif.
Atau riset Dodi Ambardi misalnya.
Mengenai kartel di Indonesia misalnya.
Itu kalau pakai kacamata Pak Otto semuanya dipidana.
Tapi kan nggak sederhana itu.
Jadi Pak Oto tentu harus bisa membedakan mana ranah akademik yang riset, yang mana ranah hukum itu.
Oke, baik Bang Erwin. Bang Oto silakan boleh ditanggapi.
Nah, jadi begini.
Kalau dia bilang itu riset akademik, saya pastikan itu bukan riset akademik, ya kan?
Kalau riset akademik itu pasti ada metodologinya, ya kan?
Ada data primer, ada data sekunder.
Kalau ada sumber-sumber yang memang layak diinterview, ya harus diinterview.
Pertanyaan saya kalau Anda melakukan data metodologinya.
Apakah Pak Muldoko, Anda pernah riset nggak, pernah interview nggak sebelum Anda melontarkan itu di publik?
Kalau Anda melakukan riset, semua itu subjek-subjek hukum itu Anda harus interview.
Anda sudah interview nggak umpamanya PT Harsen, PT Norpay, ya kan?
Ibu Sofia, putrinya Pak Muldoko.
Itu namanya baru riset.
Tetapi jawaban Anda kepada saya.
Satu pun kalau tadi Anda bilang sudah berikan riset dengan dokumen.
Satu pun tidak Anda pernah tunjukkan pada saya dokumen.
Yang Anda tunjukkan kepada saya melalui surat Anda itu adalah.
Hanya berita-berita di koran.
Dan berita-berita di koran itu pun tidak pernah Anda konfirmasi kepada sumber beritanya.
Itu bukan akademik, ya kan?
Itu namanya mencocok-cocokkan saja gitu.
Jadi kita jangan berlindung di balik riset lah.
Kita terlalu dangkal itu kalau bilang riset.
Sekarang kalau itu riset, saya mau tanya.
Ada judulnya berburu rente.
Ada di bawah disebutkan adalah keterlibatan pejabat publik.
Ada di situ Pak Muldoko.
Saya mau tanya, kalau Anda menyebutkan judulnya berburu rente di masa krisis.
Saya mau tanya, siapa yang Anda maksudkan berburu rente?
Nanti itu dijawab oleh Bang Erwin.
Tapi kita break dulu ya.
Bang Oto dan juga Bang Erwin.
Kami akan segera kembali sesaat lagi tetap di CNN Indonesia Newscast.
Saya lanjutkan masih bersama dengan Bang Otto Hasibuan.
Kuasa hukum Pak Muldoko dan juga Bang Erwin Atosmal.
Kuasa hukum dari ICW.
Bang Erwin, terlepas dari perbedaan pandangan yang tadi sudah disampaikan.
Baik dari Anda dan juga dari.
Bang Otto Hasibuan, yang jelas ini sudah dibawa ke kepolisian oleh Pak Muldoko.
Sekali lagi, artinya bagaimana kemudian Anda, kuasa hukum dari ICW.
Kemudian merespon ini dan menjawab berbagai pertanyaan.
Yang tadi dilontarkan oleh Bang Otto Hasibuan.
Ya, yang pertama kami tetap menghormati posisi Pak Muldoko.
Meskipun kami melihat ada keganjilan bahwa.
Ada semacam degradasi jika dibandingkan dengan respon dilakukan.
Pejabat-pejabat di.
Kalau zaman dulu misalnya zaman Pak SBY itu.
Ada riset namanya Gurita Cikeas.
Itu perspektifnya mirip dilakukan ICW, yaitu konflik interest dan yang lain.
Nah, kalau soal itu riset itu dangkal, riset itu tidak proporsional.
Itu ranah akademik, silakan Anda balas sendiri.
Riset dibalas riset.
Yang kedua tentu kami.
Menyiapkan langkah langkah hukum.
Tapi kami agak menyayangkan jika harus menggunakan.
Apa namanya, langkah pidana, terutama menggunakan pasal pasal.
Ite sebagai ruang menjerat rekan kami Egy dan Miftah.
Bang Oto, sebagai pejabat publik, Pak Muldoko tentu sudah biasa menghadapi kritik.
Tadi juga Pak Muldoko katakan itu ketika di konvers.
Tapi dalam kasus ini ada kekhawatiran apa sampai
Sampai ini harus merasa perlu ini dibawa ke ranah pidana.
Sampai harus dibawa ke kepolisian, Bang Oto?
Begini, pencemaran nama baik dengan tuduhan berburu rente itu kan.
Suatu tuduhan yang sangat serius kan.
Kalau kita bilang berburu rente itu maksudnya kan mencari untung.
Dengan cara melawan hukum, ya, dengan melanggar segala aturan.
Nah, kan itu bagi dahsyat sekali bagi Pak.
Pak Muldoko kalau itu dibiarkan.
Nah, jadi prinsipnya Pak Muldoko itu ingin menunjukkan sebagai warga negara yang baik.
Maka kalau ada persoalan seperti itu, ya tidak boleh menggunakan kekuasaan kan.
Dan saya juga menerima surat dari ICW.
Icw juga mengatakan seandainya Pak Muldoko menggunakan haknya.
Untuk mengajukan laporan ke polisi.
Itu mereka akan hormati.
mereka akan mati
Jadi kenapa sekarang mereka menjadi protes lagi?
Saya karena protes gitu kan.
Mengatakan macam macam bahwa itu adalah sangat disayangkan.
Kan kita sudah mengajukan mekanisme perdata dengan cara mengajukan somasi.
Supaya kita ketahui kalau yang disebut somasi itu.
Itu adalah mekanisme keperdataan yang diberikan oleh undang undang.
Agar bisa menyelesaikan persoalan di luar pengadilan maupun di luar kepolisian.
Nah, berarti kan Pak Muldoko.
Sudah beritikat baik kan.
Dia ingin menyelesaikan di luar pengadilan maupun di luar kepolisian.
Tapi pihak sana tidak mau.
Coba bayangkan, mereka mengakui bahwa itu misinformasi.
Tapi nggak mau mencabut pernyataannya. Dianggap bahwa dari pihak kami.
Itu persoalannya.
Tidak punya etikat baik itu salah besar saya pikir. Itu menyederhanakan riset potensi.
Satu-satu bicara kita, Mas.
Satu kita bicara.
Bang Erwin bisa ditahan dulu, Bang Erwin.
Ya, ya gitu.
Jadi intinya gitu.
Jadi sekarang kan sudah berakhir, sudah masuk ke kepolisian.
Dan ini adalah juga menjawab apa yang disebutkan oleh ICW.
Dalam suratnya ICW mengatakan pada kami,
Seandainya juga umpamanya Pak Muldoko membawa ini ke polisi,
Ya itu hak Pak Muldoko dan mereka itu adalah hak konstitusional kita.
Nah, sudah kita bawa ke polisi, kok Anda bilang lagi?
Wah, ini sangat disayangkan.
Ini kan nggak konsisten.
Kristen ini kan.
Saya katakan seorang warga negara.
Pak Muldoko sebagai orang negara.
Menempuh saluran hukum yang benar.
Tapi Pak SBY sangat legowo.
Ya, baik Bang Erwin.
Masih menghormati langkah-langkah orang.
Menggunakan instrumen pidana atau arogansi kekuasaan.
Baik, Bang Otto.
Atau melaporkan orang-orang yang berbeda pandangan.
Baik, Bang Erwin tahan dulu.
Bang Oto, tapi begini.
Ada concern dari sebagian pihak bahwa.
Oke, Pak Muldoko sebagai warga negara.
Tapi di satu sisi posisinya juga tidak bisa lepas.
Sebagai pejabat publik.
Yang ada cara cara lain untuk merespon yang sifatnya kritik.
Katakanlah begitu ya.
Karena ini kemudian dianggap sebagai kritik oleh teman teman dari ICW.
Ada cara cara lain yang seharusnya bisa dilakukan.
Daripada kemudian menempuh jalur hukum.
Karena ini menjadi terkesan pejabat publik.
Kemudian mensomasi, mempolisikan aktivis.
Ataupun masyarakat.
Itu bagaimana, Pak Oto?
Anda kan bilang tadi kan ada kekhawatiran.
Sebenarnya Pak Muldoko lebih khawatir lagi.
Karena kita ada kekhawatiran sekarang ini.
Memfitnah dan mencemarkan nama baik orang.
Dan berlindung di balik namanya kritik.
Ini yang kita khawatirkan.
Oleh karena itu Pak Mulyono mengatakan perlu pembelajaran.
Agar orang tidak berlindung di balik demokrasi.
Tetapi mencemarkan nama baik orang lain.
Tidak berlindung di balik kata-kata kritik.
Tapi mencemarkan orang lain.
Itu jangan, ini nggak boleh dibiarkan.
Jadi yang paling khawatir ini adalah kita juga yang paling khawatir sekarang.
Karena banyak sekali orang memanipulate kan.
Memanfaatkan kata-kata kritik.
Tapi sebenarnya adalah untuk memfitnah, mencemarkan nama orang lain.
Jadi langkah hukum ini adalah bagian dari.
Oh iya, karena kita kan negara hukum.
Makanya saya katakan, orang Pak Muldoko itu bagus sekali kan.
Dia udah ditempuh cara keperdataan dengan somasi.
Bahkan menyatakan dengan tegas.
Kalau dia mencabut dan minta maaf.
Kurang baik apa Pak Muldoko?
Tapi dengan tegas mereka menantang kan.
Itu tadi sore dikatakan kami akan lawan.
Nah, ini berarti kan.
Itu kan merupakan mencoba menunjukkan seakan akan.
Mereka pemilik otoritas kekuasaan kebenaran itu.
Nggak boleh ada satu lembaga mana pun.
Yang bisa mengklaim dirinya sebagai pemegang otoritas kebenaran.
Nah, kebenaran itu ada di kita.
Ujungnya di pengadilan. Untuk sampai di pengadilan harus melalui kepolisian.
Kalau tadi kekhawatiran versinya Pak Muldoko lewat Pak Oto.
Kekhawatiran versi Anda terakhir.
Yang pertama ini.
Jadi tidak hanya riset terhadap Pak Muldoko.
Menyerang secara pribadi.
Kalau lihat track record ICW dan riset-riset.
Mereka lakukan di zaman pandemi ini.
Jadi tidak hanya riset ivermectin, tapi juga riset.
Banyak hal tentang kebijakan publik.
Kita. ICW melakukan hal itu.
Seakan-akan ICW hanya ingin menyerang.
Tertentu lain-lain itu tidak benar.
Yang kedua, jelas yang punya kekuasaan ini kan Pak Muldoko.
Kalau kita kan masyarakat sipil nggak punya kekuasaan.
Jadi benar bahwa apa namanya kekuasaan itu.
Pada kami dan yang lain itu tidak benar.
Kan sebaliknya, kami ingin membongkar.
Relasi kita dan ekonomi di sini.
Yang ketiga, tidak benar juga.
Icw tidak punya itikat baik.
Kami menjawab dengan baik, dengan sopan.
Minta semua apa bahkan menjawab semua hal-hal.
Yang diminta oleh Pak Muldoko.
Jadi malah sebaliknya dibilang di depan publik.
Tidak ada niat baik, kami sudah mencoba.
Itu tidak benar sama sekali.
Hari ini saya jelaskan di CNN itu tidak benar informasi.
Bahwa ICW merespon dengan baik.
Permintaan diminta oleh kuasa hukum.
Dan menjelaskan teks dan riset ini.
Tentu tidak bisa meminta maaf semuanya.
Jadi kalau yang benar katakan benar, yang salah katakan salah.
Kalau berat, kami minta maaf.
Tapi yang lainnya.
Karena itu bagi kami itu adalah bagian dari riset gitu.
Itu haknya, tapi.
Saya katakan kami agak menyayangkan.
Langkah itu jika dibandingkan dengan kebijakan kebijakan.
Para pemimpin kita yang lebih demokratis.
Tapi kemudian kubu Pak Muldoko.
Tetap membawa ini ke ranah kepolisian.
Mari kita akan lihat bagaimana ke depan seperti apa.
Perjalanan kasus ini.
Tapi yang jelas dari apa yang disampaikan oleh
Bung Oto dan juga Bung Erwin.
Kita kembalikan lagi ke publik.
Seperti apa menilai dari perdebatan.
Dan juga kasus hukum yang antara.
Pak Muldoko dengan ICW.
Terima kasih banyak Bang Otto Hasibuan.
Terima kasih banyak Bang Erwin.
Akosmal Umar, kuasa hukum ICW.
Sudah bergabung.
Selamat malam, sehat selalu.
Terima kasih, Erwin. Terima kasih.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Dengan informasi lain.
Tetap di CNN Indonesia Newscast.